Iya, Mak. Siapa tahu aja cuma jalan-jalan, Mak. Tapi kagak pernah selama ini. Ini udah kelamaan.
Dia pergi dari rumah. Gimana dong? Oh begitu. Apa benar-benar kabur? Bukan nenangin gue, malah bikin gue bingung. Keceplosan.
Bukan begitu maksudnya, Mak. Tapi.
Ibu ke mana aja sih, Bu? Tunggu siapa lemes cari ibu. Mak, saya ini habis dari salon terus shopping.
Nih, nih, nih, nih, nih. Saya beliin ini baju buat emak. Ayo dibuka, Mak. Bagus bajunya.
Emangnya ibu punya duit? Ya iya, saya ambil di kotak di deket TV, Mak. Tapi bukan kotak yang
Coklat kan? Ya itu. Kotak coklat ya Allah. Tadi itu saya mau bilang emak, tapi kan emaknya sedang
Tidur. Udah tenang aja, Mak. Pasti nanti saya ganti. Uang cuma segitu aja kok. Sabar, Mak. Sabar. Orang sabar. Iya, Mak.
Masya Allah, soleh, soleh, soleh. Nah, ya. Silakan duduk. Ya.
Cobalah jangan terus menjadi musafir.
Sekali-sekali ngajar bareng anak di sini.
Antum kan tahu.
Bukan gaya ana tinggal di satu tempat.
Bawa beberapa hibahan.
Dari warga Kampung Kaleng.
Sekarang anak-anak bisa satu buku satu.
Makasih, Pak.
Ustadz Beling.
Dan seekor ulatnya.
Insya Allah nanti diceritain lagi ya.
Sekarang ngajinya terusin lagi.
Perasaan ada yang kurang ya.
Tas gue ketinggalan di warung.
Berdua.
aduh ketemu lagi
Lama kagak ketemu.
kenapa gak ketemu
Kalau nggak lepasin.
Masih aja galak ya.
Berdua nih ada-ada aja.
Sampai punya nasib buruk ketemu mereka lagi nih.
Wah, jalan-jalan beli duku, belinya di Cikini.
Pasti Tommy sama Apoy udah rindu sama Adek dan Jimmy.
Kalian tuh pada mau ke mana?
Ada yang bisa saya bantu begitu.
Sombong amat.
Tahu gak lu?
Ustadz Beling mah tahu atuh.
Kan tadi malam nginep di rumahnya Ustadz siapa?
Tapi sekarang udah pergi.
Dia mah kan suka pindah-pindah.
Gua orang lagi nyari Ustadz Beling.
Tahu gak lu?
Ustadz Beling mah tahu atuh.
Kan tadi malam nginep di rumahnya Ustadz siapa?
Tapi sekarang udah pergi.
Dia mah kan suka pindah-pindah.
Semalam dia ngomong sesuatu.
Besok rambut lu botakin.
Biar otak lu lempeng.
Tahu otak gue di rambut.
Harus sama yang punya.
Saya antar, saya antar.
Udah, Jim. Assalamualaikum. Salam. Woi, aduh bapak ya mama. Aduh, pada ngapain sih?
Ada apaan, Bang? Kiamat. Kiamat? Aduh, Bapak e. Bapak seng lihat ka kalau sudah tanda-tanda kiamat?
Aman.
Udah.
Mendingan katorang pergi dari.
Sudah ada nih katro, aduh.
Jangan lupa tobat.
Ayo pergi dari sini.
Pergi dari sini.
Emak masih marah ya?
Minta uang buat.
Ke salon.
Tommy bilang ada di deket TV.
Saya kira uang Tommy itu dimasukin ke kotak.
Saya nggak tahu kalau di kotak itu uang tabungan emak buat beli kulkas baru.
Emak bisa beli kulkas baru deh.
Belinya juga masih lama.
Makanya itu dikumpulin dikit-dikit.
Dalam waktu 3 menit.
Kagak ngerti gua.
Coba pengen gue denger.
Baca surat Al-Ikhlas.
Kalau begitu caranya mah anak SD juga bisa.
Ngaco aja lu jadi orang lu.
Eh, lu nggak tahu.
Itu ada hadisnya.
Kalau kita baca surat Al-Ikhlas.
Itu sepertiga Al-Quran.
Tiga. Itu sama aja kalau kita kayak baca.
Eh, elah.
Lu makin lengser aja otak lu.
Gue pengen ngomong sama lu bentar.
Eh, gue kasih tahu ya sama lu ya.
Lu kalau nafsirin hadis.
Kalau jatuh biar otak lu kagak lengser.
Ada otak gua.
Bodo amat ah.
Kali sepertiga.
Sepertiga 1/4 ya?
Jangan ganggu konsentrasi.
Cek saya oge naon.
Lu jangan buru-buru makanya.
Itu saja, jangan diganggu.
Aja dia.
Ini gue pengen nih.
Lu sih gue bilang enggak.
Pancek saya juga.
Kelakuan lu ya.
Kalau saya lagi nyetir jangan banyak ngomong.
Bilang jangan buru-buru, Jim.
Sayana. Ah, ini. Aduh.
Maaf ya, Pak.
Ambil yang pincang.